Kamu jadi bapak tahun ini.
Oh ya, Sa, katanya kamu mau bikin surprise birthday party buat Nino?
Rencananya gimana itu?
Aduh, gue malah lupa sama sekali booking restoran buat ulang tahun Nino.
Saking stresnya gue mikirin ancaman Ricky.
Udah kok, Mah. Aku udah booking tempatnya pas buka puasa.
Kalau sampai kamu datang ke sini lagi, Mas.
Dan kamu bikin kondisi Mas Al jadi makin nurun.
Aku nggak segan-segan, Mas.
Untuk berbuat sesuatu sama kamu.
Entah kenapa aku merasa sakit mendengar Andin semarah itu.
Maafkan aku, Andin. Aku tidak pernah bermaksud jahat.
Aku hanya penasaran dengan surat itu.
Karena jauh di lubuk hatiku masih ada sedikit harapan.
Kalau Rena itu memang putri kandungku.
Kalau Rena itu adalah putri kita.
Al udah nganggap Reina seperti anak dia sendiri.
Dan Al sangat berharap.
Di dalam tubuh Reina.
Mengalir darah Alfahri.
Sebelum ini dia pernah ngelakuin ke kamu?
Enggak pernah lah.
Yang di Serenity Hotel.
Kan udah ada buktinya waktu itu.
Ricky itu sama perempuan lain, bukan sama aku kan?
Aku tuh cinta sama Nino.
Aku gak mungkin mengkhianati dia.
Benar kan, Sa?
Untuk menutupi semua.
itu dulu aja
Aku gak melakukan hal apa pun sama Ricky.
Aku gak mungkin mengkhianati orang yang aku cinta, Ma.
Iya juga sih.
Aku anterin mama pulang ya.
Aku kok masih gak tenang.
Apa kali ini Elsa sudah berkata jujur ke aku?
Aduh, kepala gue masih kerasa sakit banget karena dipukul tadi.
Apinya sudah padam.
Gue harus lihat ke dalam.
Ricky di dalam atau enggak.
Gelap banget sih.
Kamu ngapain di sini?
Saya khawatir sama dia.
Gimana pun Om ini merangkap manajernya Ricky.
Saya khawatir banget sama dia.
Saya harus cari Ricky, Om.
Om minta kamu pulang sekarang.
Om akan kabarin kamu gimana keadaan Ricky.
Biar Om yang lanjutin mencari Ricky.
Om juga sudah hubungin ambulans.
Tapi beneran ya.
sampai jumpa lagi
Tapi sekarang udah nggak surprise karena Nino udah tahu.
Ini buat dipotong kan? Ulang tahun bisa ngerjain. Iseng ya.
Besok pagi gue harus buru-buru booking tempat buat acara ulang tahun Nino.
Makasih ya.
Bikin surprise, bikin aku bahagia hari ini.
Yaudah, ayo sekarang kita tidur.
Mending gue pasang alarm deh.
Takut nanti terlambat.